Tetap selidiki terus, kemungkinan ada hal lain di balik itu.
Sesuatu hal yang tidak sesederhana seperti yang kita duga sekarang.
Jalan kaki capek. Kalau pakai sepeda.
Kayaknya enak. Pakai sepeda kayaknya capek juga.

Capek, udah mau nyampe.
Kamu sih enak diboncengin.
Belum ada perubahan.
Saya masih ada urusan, masih belum bisa balik ke sana.
Kamu gak usah khawatir, ada saya sama Pipit di sini.
Cuma sampai di sini.
Oke.
Sebentar, nanti saya telepon balik.
Akang yang bantai Kang Gobang.
Korban dalam kasus Firman Saputra.
Terpantau dalam 2 hari ini bertemu dengan seorang wanita.
Yang kita curigai sebagai orang yang memberikan pekerjaan pada Firman Sahfitra.
apakah seorang wanita yang berpengalaman
apakah seorang wanita yang berpengalaman
Jadi kejadian itu hanya rekayasa.
Kok kamu tahu?
Oke, tetap selidiki terus.
Kemungkinan ada hal lain dibalik itu.
Sesuatu hal yang tidak sesederhana seperti yang kita duga sekarang.
Kalau.
Pakai sepeda kayaknya enak.
Pakai sepeda kayaknya capek juga tahu.
Capek, udah mau nyampe.
Kamu sih enak diboncengin.
Perasaan gak sampai-sampai.
Akhirnya sampai juga.
ya obat obatnya gak jualan lagi

Duduk dulu.

duduk dulu yuk
kok om obek boleh jualan dulu ya
Kok Om Ube?
udah gak jualan kali
udah gak jualan kali
Udah nggak.
Jualan kali.
Aku udah nyampe rumah. Kamu?
Besok kalau kita ke sini lagi.
Om Ubed gak ada lagi.
Kita nggak usah ke sini-kesini lagi.
Iya, udah capek-capek.
Besok kamu jualan cilok lagi ya?
Ya udah, kita jalan lagi aja yuk.
Kang Gobang udah sadar.
Gobang udah sadar.
Oke, nanti saya ke sana.
Otak pembantaian Kang Gobang.
Nanti saya telepon balik.
Barusan dari mana?
Habis ketemu sama Kang Mus.
Kamu boleh keluar.
Barusan udah ngomong sama Teh Kinasih.
Bos Dik Dik kan nitipin pasar ke kita.
Kamu jangan pergi-pergian aja atuh.
Barusan itu sifatnya mendadak dan mendesak.
Undangan ulang tahunnya sudah selesai?
Neng jam segini masih belum pulang ke mana?
Bukan nggak tahu, dicek.
Lihat-lihat harganya dulu.
Nggak beli nggak apa-apa.
Yang penting tahu dulu harganya.
Tapi besok, kalau sekarang udah kesorean, nanti mamaku marah.
Baru aja diomongin.
Kalau udah cepet pulang.
Si Neng lagi sama temennya, lagi ngabaso.
Emang udah lama gak ngebaso.
Emak pan barusan baru habis makan.
Mak cuma bilang aja, udah lama nggak ngebaso, bukan minta.
Enggak, cuma bawel.
Mak gak mau, soalnya barusan baru aja makan.
Maaf, aku nelponnya bukan di waktu yang tepat.
Gak apa-apa, aku seneng dapat perhatian dari kamu.
Cuma pengen tahu aja.
Penasaran keadaan kakak kamu gimana?
Si Kemot nggak ada.
Kalau sampai nanti sore nggak muncul, besok kita cari.
Prita sepertinya mempermainkan perasaan saya.
Kalau Ranti malah udah ninggalin saya.
Itu lebih bagus.
Biar sakit, tapi ada kepastian.
Ini mah gimana ya?
Antara iya dan tidak.
Antara ada dan tiada.
Serba nggak jelas.
Kalau saya nggak tahu apa namanya.
Saya bukannya GR.
Tapi saya yakin dia suka sama saya.
Tapi sekarang dia menghilang.
Kejadiannya sehabis saya sama dia ngomongin masa lalu saya.
Saya pernah ikut Kang Mus.
Dia tahu siapa Kang Mus.

Dia tahu dari mana?
Yang teman Kinanti juga.
Kamu kenal dia?
Cuma pernah ketemu aja.
Waktu istrinya Kang Bahar meninggal.
Waktu saya minta Kinanti sama dia.
Sama terakhir dia datang ke sini.
sampai jumpa lagi